Jadi apa? Prok prok prok.
Mana tepuk tangannya dulu?
Satu, dua, tiga.
Sekarang kita akan lanjut ke sulap yang kedua.
Oh ya, kira-kira ya yang berikutnya ya.
Sulap yang kedua. Ku kan dapatkan semua.
Lah, lah, lah, lah.
Kamu ngapain sih di sini?
Ini tuh waktunya buat sholat duhur.
Kamu ngapain di sini?
Aku lupa aku harus ngapain ya?
Yaudah aku ke aula dulu.
Eh, Lukman.
Ngapain ke aula?
Maksudnya aku tadi aku nyantai-nyantai.
Aku capek banget.
Abis dikejar sama Utama.
Padahal aku nggak ada salah tuh.
Mau nggak, Lukman?
Siapa sih yang nggak mau makan Roma Malkis coklat?
Ini nih enak banget karena.
Wah, bukan double coklatnya doang, Dot.
Dan juga double enaknya.
Mau satu dua.
Kalau aku nih, Dot.
Biar rasanya istimewa.
Makanya caranya ditumpuk, Lukman. Gini, sak. Berarti makan. Enak banget ya, delicious.
تزداد جمالا. لا. Assalamualaikum.
Senang sekali.
Hutangnya ataupun memenuhi.
Kebutuhannya. Dan yang terakhir adalah.
Dia apabila sedang.
Baik, Ustadz akan ingatkan.
Kepada kalian sekali lagi ya.
Bahwa semua aksi yang ada di atas.
Panggung ini itu adalah trik.
Jadi kalian semua pun bisa.
Mempelajarinya ya. Banyak trik.
Yang kita ambil dalam pelajaran ilmu fisika.
Seperti gelas yang bisa.
Nah, penasaran kan?
Sekarang kalian semua lihat ke depan ya.
Ustadz akan contohkan.
Bagaimana cara gelas itu meminum air.
Mempraktekkan bagaimana caranya.
Baik, ini Ustazah.
Ada lilin, gelas, dan air.
Ya. Kalian lihat ya.
Di mangkok lilinnya ya.
Baik, kalian perhatikan.
Ini sekarang Ustadz.
Akan tutup lilinnya dengan gelas.
Ngerti ya semuanya ya.
Jadi lilin yang
Tadi menyala sesaat.
Maka dia menjadi padam.
Kebalikan dengan.
Udara di luar oksigennya masih banyak.
Masih banyak ya.
Berarti berbeda jauh dong.
Antara di titik nol sama di titik yang paling banyak ya.
Dan insya Allah kalian semua bisa mempelajarinya.
Di dalam ilmu fisika nanti ya.
Jadi kalau ada pesulap yang memakai sihir.
Maka itu diharamkan di agama kita ya.
Baik, kalau begitu untuk mempersingkat waktu.
Langsung saja Ustadz panggilkan kepada peserta yang pertama ya.
Mari beri tepuk tangan sama-sama.
Untuk Pade, Haikal, dan Dodot.
Di sini Haidot alias Haikal dan Dodot.
Dan badut Pakde.
Dari sulap yang pertama.
Sulap yang spektakuler.
Kita akan bakar.
Ada api, ada api.
Mana tepuk tangannya dulu?
Tiga.
Sekarang kita akan lanjut.
Ke sulap yang kedua.
Kira-kira ya yang berikutnya ya.
Sulap yang kedua.
Ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan.
Kosong, kosong, kosong ya, kosong, kosong ya. Nggak ada apa-apa nih.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena.
Wah.
Jadi Sarimin.
Sekarang saatnya penampilan ketiga.
Bukan menjadi dirinya.
Tapi apa adanya. Oke.
Kalau sulap yang ini saya bisa nih.
Mau bukti, mau bukti?
kita kasih tepung tangan yang kenceng ya
Pokoknya berhasil nggak berhasil tepuk tangan. Ya.
Waduh, asik juga nih.
Tepuk tangan buat
Ya, dan.
Saya ingin menunjukkan.
Atraksi sulap tusuk balon ini.
Spesial untuk Ustazah Aulia.
Pandai bermain sulap.
Masa nggak bisa sih?
Masuk.
Ada lagi? Enggak ada lagi.
masa sih ada lagi dong balonnya
apa yang digunakan strawa
Sampai jumpa.